Jelang pernikahannya, Kaesang dan Erina melangsungkan prosesi siraman di kediaman masing-masing.
Jokowi berharap proses pernikahan akan berjalan dengan lancar.
Utamanya kepada masyarakat Yogyakarta dan masyarakat Kota Solo. Saya rasa itu.
Ya, intinya kita sebagai orang tua.
Mengharapkan dan juga mendoakan agar.
Keluarga Mas Kaesang dan Mbak Erina ke depan.
Bisa menjadi keluarga yang sakinah, mawaddah warahmah.